Disuruh pulang sama nya.
Pakai semur jengkol.
Bisa masak semur jengkol.
Saya suka sekali makan pakai semur jengkol.
Mau jemput Ani.
Ada Bang Udin.
Bang Udin mau ke mana?
Ya udah, aku pergi dulu ya, Bang Udin.
mual yang luas
kamu dari lu
kamu ada dengan kita
Eh, lu, Put.
Ininya semur jengkol buat Nya dan Bang Udin.
Oh, ya, Udinnya udah jalan.
Lu susulin Udin dulu gih ke parkiran.
Suruh dia pulang, suruh makan.
Makasih ya, Mas Pur.
Gue antar langsung ke kantor aja gimana?
Ih, nggak usah, kan jauh.
Gak apa-apa, gue mau kok.
Ih, nanti akunya yang pegel.
Gua ketemu Ani cuma sekilas.
Dia pergi dijemput tukang ojek.
Neng Ani mau ke mana?
Lo nanya lagi, gua suruh olahraga lo.
Jadi nggak bisa jualan bubur.
Tahu deh betul apa kagak.
Gak tahu.
Mak, Bang Deddy kan temen dekatnya Bang Ojak.
Tengokin yuk, Mak.
Sono tengokin.
Tapi kan Bang Ojak lagi ngojek, Mak.

Abang barusan dari sono.
Emang gak mau?
Ya udah, lu ajak Mbak Yanti.
Lu kagak mau?
Ya udah deh, terserah lu aja.
Disuruh pulang sama nya.
Pakai semur jengkol.
Bisa masak semur jengkol.
Saya suka sekali makan pakai semur jengkol.
Selain semur jengkol, bisa masak apa lagi?
Saya suka masakan yang banyak.
Tadi Bang Udin ke mana ya?
Saya tidak tahu, Dek Emput.
Tunggu saja sebentar.
Sambil mengobrol dengan saya.
Mau nengokin Bang Deddy, Mak.
Iya, abis mau sama siapa lagi?
Mak gak mau.
Bang Ojak nggak bisa.
Ya udah jalan sono.
Tapi habis nengokin balik lagi kemari.
Belum kelar nih kue.
Kok lu sendirian?
Bang Udinnya perginya.
Dasar tuh anak ya.
Bro, sepi juga nggak ada si Dedi ya?
Sakitnya parah kali ya?
Nanti sore aja nengokinnya, ndak sekarang.
Kangen ya sama Dedi?
Gua kangen denger teriakannya.
Nyontohinnya nggak kayak gitu juga kali, Man.
Katanya Bang Deddy lagi sakit ya, Mbak Surti.
Iya, Mbak, udah 2 hari ini nggak jualan.
Masuk ya, Mbak.
Ya biasanya kan kalau nengokin orang sakit bawa kue apa buah begitu.
Biasanya sih kalau orang sakit kita bawa buah, Bro.
Buah apaan, kek?
Misalnya buah apa?
Lu kayak gak pernah nengokin orang sakit aja.
Pernah, Man, masa ndak pernah?
Lalu kenapa masih nanya aja nengok ke rumah sakit bawa buah apaan?
Namanya juga kita lagi diskusi.
Biasa aja kali kalau saya bayar.
Tadi ojak udah kemari.
Tadi kemarinnya masalah mah.
Sama Mbak Ineke.
Tati tahu Bang Ojak tadi udah ke sini.
Bang Ojak tadi telepon Tati.
Tapi kenapa Bang Ojak ke sininya sama Ineke bukan sama Tati?
Tadi itu Mbak Ineke sekalian ada perlu sama Babe.
Ngomongin masalah kontrakan.
Sepi man, pulang aja lah.
Bro, ntar kita ke rumah Deddy bawa gerobak.
Apa pulang dulu naruh gerobak, baru kita ke rumahnya?
Ribet amat sih, Man. Dua-duanya saya nggak setuju.
Gerobak kita tinggalin di sini.
Ya kita pulang aja.
Lah, nengokin Debbie kagak jadi dong.
Nah, kalau besok dia nggak nongol juga, baru kita nengokin.
Gua agak setuju.
Kita ke rumah Deddy. Titik.
Udah.
Serah.
Yang lain siapa, John?
Masa kamu nggak tahu?
Siapa lagi sih kalau bukan Tisna, Ojak.
Ngenes itu kalau lagi ngeliat Sujono tukang es dawet.
Lagi kesel tapi nggak bisa bales.
Tis, kalau udah ini kamu cepet cepet kasih kabar istri kamu Iyo.
Bilang aja kita sudah pindah gitu.
Halo, assalamualaikum, Mi.
Pipih sama bapak sehat.
Pipih teh mau ngasih kabar.
Pipi udah jadi pindah kontrakannya.
Kontrakan yang sekarang lebih besar dari.
Pak, entis ngojek dulu ya.
Sampai jumpa lagi.
Sampai jumpa.